kamila rasa mulai malam ini sampai anak kita lahir kita nggak perlu tidur sekamar
Menyangkut dengan nyawa anak kami. Iya udah, Dok. Tante juga udah gak sabaran ketemu sama Indi. Karena Tante udah lama sekali gak ketemu sama dia. Ayo, Mbak. Ya. Ayo, mari. Ayo. Indi ada di sini, Tante. Indi mana lagi? Edo, Indi kenapa? Indi nggak ada, Ma. Loh, memangnya tadi Indi duduk di mana, Edo? Tadi nunggu di sini, Tante. Tadi nunggu di sini. Dan Edo minta dia untuk nungguin Edo karena Edo lagi mau bayar administrasi sama
Dan sekarang Indi nggak ada, Tante. Indi pergi lagi, Tante. Dan dia mau kabur si cantik lagi. Ya Allah, Indi. Edo, tenang dong, Do, tenang. Mungkin Indi lagi ke toilet. Toilet?
Mungkin Ma Indi ke toilet? Kalau dia ke toilet, siapa yang jagain si cantik? Siapa yang bawain barang-barangnya? Dok, tolong kamu tanya sama suster itu ya. Suster, suster lihat Bu Indi nggak yang tadi ada di sini?
Maaf, Pak, tadi saya kurang memperhatikan Bu Indi. Kok suster bisa nggak perhatiin sih? Ah! Sini tuh maunya apa sih? Udah tahu anak masih sakit, ngapain dibawa-bawa sih? Kamu sih, Do. Kamu udah tahu Indi itu labil. Kenapa kamu tinggalin?
Dia pergi lagi kan? Edo, kamu tuh gimana sih? Kok teledor banget? Masa ini ditinggalin bersama anaknya? Ya jelas dong dia kabur lagi. Maafin Edo, Ma.
Tante, saya minta maaf. Saya nggak nyangka kalau Indi akan melakukan hal senekat ini lagi.
Padahal tadi dia juga udah denger sendiri apa kata dokter. Si cantik itu bawa kode inkubator.
Tante. Jadi kita mesti rawat dia lebih hati-hati lagi. Ya, mungkin Indi belum percaya.
Sama kamu 100%, Edo. Jadi setiap
Ada waktu dia bisa pergi, dia akan pergi.
Takut kamu kecewakan lagi, Do. Iya, Tante. Edo salah. Edo pikir Edo sudah bisa dimaafin sama Indi. Ternyata rasa bencinya Indi ke Edo nggak bisa segampang itu dilupakan.
Ternyata Indi belum bisa maafin Edo, Tante. Tapi kalau seperti ini, di mana kita harus mencari Indi dan anaknya?
Takut terjadi apa-apa sama Indi, Dok. Mbak. Mila. Kak Fadil, Kamila rasa mulai malam ini sampai anak kita lahir, kita nggak perlu tidur sekamar. Mungkin dengan